Wah, mau jadi pahlawan lo.
Lu mau rasain punyaan gua lu?
Balikin dulu ke dia.
Wah, enak aja lu, ha? Lu lawan gua dulu lu.
Aku temenin kamu ya.
Kayaknya enak tuh.
Saya duluan ya.
Silakan, saya udah makan kok. Masih kenyang.

isinya enjy kok cradle
Lu gua ajak naik angkutan yang paling asik.
SMS dari siapa?
Oh enggak, bukan dari siapa-siapa.
Hajar terus, Pak.
Nggak ada kendaraan yang lain apa?
Hah? Enggak denger.
Nggak ada kendaraan yang lain ya?
Ya elah, bajaj itu angkutan paling antik.
Karena cuma Tuhan sama Masnya yang tahu kita mesti belok ke mana.
Heran, kok gue gampang banget ya diajak sama nih cowok.
Atau jangan-jangan gue dipelet?
Siapa juga latihan lo?
Ternyata benar dugaanku selama ini terhadap Doni.
Benar-benar keterlaluan anak itu.
Perjodohan antara Yoga dan Ara tidak jadi.
Kamu seneng kan?
Masya Allah, Ibu.
Yoga itu kan anak saya juga.
Apa yang ada dalam pikiran kamu?
Kalau ibu masih terus menyalahkan saya.
Tapi setahu saya, Doni itu sudah punya calon lain, Bu.
Jadi nggak mungkin Doni merebut Ara dari Yoga.
Baguslah kalau gitu.
Buru-buru saja nikahkan.
Supaya tidak terganggu hubungan Yoga dan Ara.
Marco belum balik ya?
Paling juga bentar lagi.
Lo sama adek gua, lancar gak?
Nah, itu baru oke.
Enggak juga sih.
Dia gak suka sama gue.
Pokoknya lo tenang aja.
Mawar pasti bakal terima cinta lo.
Mawar tuh sebenarnya demen sama lu, bro.
Tapi dia nggak mau ngakuin aja.
Gak usah, Ben.
Mungkin dia memang lagi butuh waktu.
Belagu amat sih.
Yang kayak begini emang harus dipaksa.
Tapi jangan sampai dia nggak suka sama gue.
Tenang aja, bro.
Pokoknya biar gue yang atur semua.
Percaya kan sama gue?
gak usah gak usah
gak usah gak usah
Masuk.
gua yang bayar
gua yang bayar
Ambil kembaliannya lah.
Makasih ya, Ga.
Hmm.
gak mau dihantar
gak mau dihantar
Iya.
gak mau dihantar
Ih.
Sih.
gak mau dihantar
Yuk.
Ya.
yuk latih latih ya
Mau jadi pahlawan.
Hah?

Saya nyanyi.
wah kok jadi pahlawan lu
lu mau rasain nyantik
Sama gua.
lu mau berantem sama gua
Balikin dulu ke dia.
Wah, enak aja lu, ha?
Lawan gua dulu lu. Hah?
Boleh juga lah ya.
Boleh juga lu.
Kok lo bisa ada di sini sih?
Ya, gue gak berani ninggalin lu sendirian aja.
Jadi gue ke sini lagi.
Bibir lo berdarah gak?
Iya nih berdarah.
Makasih ya, tadi lo udah nolongin gue.
Santai aja lagi.
Tapi gue gak percaya deh.
Kok lo berani ya?
Buat lu apa sih yang gak bisa gue hadepin?
Mau satu, mau 1000.
Semua bisa gue hajar.
Ngajar tuh bocah.
Belum tahu apa kalau dia udah punya calon laki.
Masih untung Doni tuh ngajak lu nikah, tau nggak?
Ya karena gue gak cinta sama dia.
Eh, denger ya.
emangnya ibu sama bapak nikahnya pake cinta cintaan apa
Cintaan apa? Ini.
Semua demi keluarga kita, Mawar.
Ya udah kalau gitu abang aja yang nikah sama dia.
Aduh, udah dong, kenapa sih?
Setiap ketemu pasti aja ribut, kapan sih akurnya kalian?
Nggak ribut kok, Bu.